Ketergantungan Indonesia pada importasi gula makin dalam.
Data World to Export menyebut Indonesia menjadi negara pengimpor gula terbesar di Asia dengan nilai 1,9 miliar dolar Amerika pada tahun lalu.
Ironisnya, nilai itu bahkan melebihi Cina yang penduduknya 5 kali lipat lebih banyak dari Indonesia, yakni 1,8 miliar dolar Amerika.
Secara global, Indonesia menempati posisi kedua sebagai negara importir gula, hanya kalah dari Amerika Serikat yang mengimpor gula 2,1 miliar dolar Amerika.
Padahal Indonesia pernah merasakan manisnya menjadi negara eksportir gula dunia pada tahun 1930-an.
Namun kali ini Indonesia harus bergantung dengan India dan Australia untuk memenuhi kebutuhan gulanya.
Berdasarkan data Badan Pusat Statistik, nilai impor gula dari India naik 3 kali lipat pada semester 1.